Untuk menghindari razia makanan dan minuman.
Pramusaji sebuah swalayan.
Buru-buru menyembunyikan barang dagangan.
Yang telah kadaluarsa.
Namun aksi tidak terpuji ini diketahui petugas.
Karena begitu banyaknya makanan.
Tidak layak konsumsi yang diperjualbelikan.
Beginilah aksi tak simpatik salah seorang.
Pramusaji di salah satu pasar.
Swalayan di Pungging, Mojokerto.
Pramusaji ini langsung.
Berusaha menyembunyikan sejumlah.
Bumbu dapur saat petugas yang lakukan.
Razia mendatangi pasar swalayan tersebut.
Setelah diperiksa diketahui banyak bumbu.
Yang telah kadaluarsa dan bahkan busuk.
Tak hanya itu, aksi tak simpatik juga dilakukan.
Pramusaji saat mengajak debat.
Petugas yang akan memeriksa roti yang dipajang.
Petugas mendapati tanggal yang tertera.
Di kemasan roti telah lewat.
Tanggal kedaluarsa.
Setelah ditunjukkan tanggal yang tertera,
Barulah sang pramusaji mau menarik.
Roti dari tempat pajangan.
Aksi ini terjadi saat
Petugas dari Disperindag Kabupaten Mojokerto.
Melakukan razia ke sejumlah
Swalayan dan lapak pedagang.
Di tiga kecamatan.
Yaitu Kecamatan Kutorejo.
Kecamatan Mojosari, dan Pungging.
Selain swalayan, petugas juga
Melakukan razia ke sejumlah lapak pedagang.
Petugas langsung melakukan.
Pemeriksaan terhadap makanan yang ada.
Makanan berupa camilan ditemukan.
Tidak diberi label sama sekali.
Baik dari perizinan.
maupun dari Dinas Kesehatan.
Serta tanggal kedaluarsa.
Bahkan petugas menemukan
Makanan yang dipajang dalam kondisi
Telah kedaluarsa dan busuk.
Dan juga minuman anak-anak yang telah.
Petugas pun langsung meminta pedagang.
Agar menarik makanan dan minuman yang kedaluarsa.
Bagi pedagang di pasar dan pengelola swalayan.
Yang ditemukan makanan dan minuman.
Yang kedaluarsa.
Akan dilakukan pemanggilan ke kantor.
Disperindag Kabupaten Mojokerto.
Dan diberi pembinaan.
Namun, jika tetap membandel,
Kasus akan dilimpahkan ke kepolisian.